Indonesia mendorong ASEAN sebagai salah satu pusat.
Pertumbuhan ekonomi dunia. ASEAN dinilai memiliki modal besar untuk
Mencapai target ini. Mulai dari jumlah
deputi direktur imf untuk asia pasifik sanjaya pan menjelaskan
Di bawah nilai inflasi global, serta memiliki tingkat perdagangan yang tumbuh signifikan dengan mitra dagangnya. Namun Gubernur Bank
Indonesia Periwarjo mengungkapkan bahwa kondisi global di tahun 2020.
Diprediksi suram, sehingga ASEAN harus bersiap mengantisipasi sejumlah tekanan global.
Including also global spillover from the advanced country, high interest rate, high inflation, as well as also global financial.
Sementara itu, Badan Moneter Dunia IMF memproyeksikan pertumbuhan ekonomi ASEAN melemah dari 5,7% di tahun 2022.
Menjadi 4,6% di tahun 2023. Deputi Direktur IMF untuk Asia Pasifik Sanjaya Pat.
Menjelaskan bahwa kerjasama internal yang solid antara negara ASEAN amat dibutuhkan guna.
Menjaga pertumbuhan ekonomi di kawasan. Efforts would include things such as the removal of non-tariff barriers to trade.
Greater efforts for financial integration, including, as I mentioned, this.
Another thing that in priority that Indonesia could push. Reducing infrastructure gaps in terms of regional
Connectivity is another area. And then finally, I would say, efforts to boost labor mobility. Konferensi tingkat tinggi ASEAN di Indonesia menekankan semangat.
Untuk memajukan kawasan Asia Tenggara dengan segala potensi.
Perekonomian dan stabilitasnya yang tinggi.
Harapan besar agenda kali ini akan semakin menjadikan ASEAN.
Sebagai wilayah yang diperhitungkan untuk bermitra dagang.
Dan investasi di dunia.
Ruli Kurniawan, Lastonga Pebro, Jakarta.